Kecelakaan maut kembali terjadi di ruas jalan tol Cikopo Palimanan Cipali Subang, Jawa Barat.
Sebuah minibus menabrak truk ketika melaju dari arah Subang menuju ke Jakarta.
Satu orang tewas, satu dalam kondisi kritis, serta lima lainnya terluka.
Mobil bernomor polisi B1248BZI ini rusak di bagian depan.
setelah menabrak truk di ruas Jalan Bebas Hambatan, Cikopo, Palimanan, Cipali.
Kecelakaan terjadi di kilometer 97,400, Subang, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Mobil yang ditumpangi 7 orang ini tengah melaju dari Subang menuju Jakarta.
Karena kecelakaan ini 7 orang terluka, satu di antaranya meninggal di Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Korban, seorang warga Tangerang, Banten bernama Ahmad Abdul, berusia 25 tahun.
Sementara sopir dalam kondisi kritis.
Main-main aja. Oh, liburan gitu. Ya. Terus tadi kecelakaan gimana sih ya? Saya kurang tahu ya.
Polisi menduga pengendara mobil mengantuk saat menyetir.
Terjadi bahwa kendaraan Avanza dari arah Palimanan menuju arah Cikopo.
Menabrak bagian belakang kendaraan yang ada di depannya.
Dan sampai saat ini masih kita lakukan penyelidikan.
Di Bangka.
Untuk dugaan sementara.
untuk dugaan sementara
untuk dugaan sementara
Pengemudi kendaraan Avanza mengantuk.
Semua korban berada dirawat di Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Sementara truk yang ditabrak tidak diketahui keberadaannya.
Dian Firmansyah, Subang.